Ada sejumlah individu yang mengorbankan waktu dan tenaga sebagai panitia.
Ada pula atlet yang terus berlatih untuk mengharumkan nama negara.
Dan menyumbangkan medali kepada Merah Putih.
Namun Sartono, pria asal Solo, Jawa Tengah, lain lagi.
Ia menjadi sosok yang ikut berpartisipasi.
Menyukseskan ajang olahraga regional Asia Tenggara.
Untuk atlet penyandang disabilitas di tanah kelahirannya.
Ayah satu anak ini bukanlah atlet, juga bukan panitia.
Melainkan seorang terapis pijat tunanetra.
Ia ikut berpartisipasi menyukseskan ajang olahraga multi event 2 tahun sekali ini.
Kalau teman-teman yang lain itu bisa berkarya sesuai dengan bakatnya.
Mungkin atletiknya, atau mungkin lempar lembingnya, atau mungkin judonya.
Nah, kebetulan saya kalau pas event seperti ini bisa berkontribusi dalam bidang memberikan pelayanan massage.
Dan kebugaran.

Dengan kepekaan indera perabanya yang terlatih,
Pria berusia 48 tahun ini terampil memainkan jari jemarinya.
Dan memberikan relaksasi kepada setiap orang yang menikmati pijatannya.
Fajar adalah salah satu wartawan yang menggunakan jasa Sartono.
Mengaku sangat terbantu.
Ini sangat membantu ya Mas ya, karena
Setelah hampir seharian muter-muter motret ke beberapa venue.
Rasa capek, pegel-pegel.
Ketika sampai media center kita bisa mampir sebentar ke
Relaksasi ini bisa badan bisa kembali fresh lah gitu lah.
Keterlibatan Sartono di ajang olahraga internasional itu membuktikan.
Bahwa meski bukan atlet, ia bisa berkontribusi dengan caranya sendiri.
Melalui keterampilannya memijat.
Sehari-hari Sartono adalah seorang pegawai negeri sipil di lingkungan Dinas Sosial Provinsi Jawa Tengah sejak 2006.
Namun ia memiliki keterampilan memijat.
Saat Solo menjadi tuan rumah ASEAN Para Games tanggal
dari tanggal tiga puluh juli hingga enam agustus dua ribu dua puluh dua
Tidak dilewatkan penggemar batik itu untuk ikut mensukseskan event ini.
Berbekal relasi pertemanan baik sesama penyandang tunanetra dan lingkungan tempatnya bekerja.
Panitia Indonesia ASEAN Para Games Organizing Committee menggandeng Sartono menjadi terapis pijat.
Selain Sartono, ada juga terapis pijat lain.
Yakni Sugeng yang merupakan anak didik Sartono di rumah pelayanan sosial yang diasuh Dinas Sosial Pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
sartono dan sugang khusus melayani awak media yang bertugas melakukan perubahan di jawa tengah

Adapun keluhan yang ditangani adalah pegal-pegal dan kaku otot karena faktor kesibukan pekerjaan atau salah posisi duduk ketika bekerja.
Beberapa wartawan mengaku senang dan sangat terbantu dengan adanya layanan pijat gratis ini.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.